Setelah digelar selama 3 hari sejak Jumat 18 November lalu di Edutorium Universitas Muhammadiyah Surakarta,
Muktamar ke-48 Muhammadiyah dan Aisyiyah akhirnya resmi ditutup oleh Wakil Presiden Ma'ruf Amin pada Minggu malam.
Dalam pidatonya, Ma'ruf Amin berpesan agar visi Muhammadiyah dalam menyebarkan Islam berkelanjutan terus memperbarui dan menyesuaikan tantangan zaman.
Ma'ruf menyebut tantangan terbesar saat ini yang dihadapi adalah krisis multidimensi akibat pandemi COVID-19 dan konflik internasional.
Selain itu, persatuan dan kesatuan jadi modal pertama dan utama bagi bangsa Indonesia untuk memenangkan pertarungan.
Untuk itu, Wapres mengajak masyarakat merawat bersama ukhuwah Islamiyah, ukhuwah wataniyah, dan ukhuwah insaniyah dalam interaksi sosial sehari-hari.
Salah satunya dalam menghadapi tahun politik 2024 mendatang.
Sebaiknya dan saya harapkan bahwa pemilu yang akan datang, baik pilpres, pileg, itu tidak mengoyak keutuhan dan persatuan kita.
Perbedaan partai, perbedaan capres, sebaiknya juga tidak membelah.
Keutuhan bangsa ini.
Sering saya katakan, kalau kita berbeda capres, berbeda partai, maka kita katakan.
Lakum partiyukum walana partiyuna.
Partai Anda, partai Anda, partai saya, partai saya.
Kalau kita berbeda capres, lakum capres sukana.
Wapres menambahkan dakwah Islam moderat masih terus dijalankan dengan komitmen yang tidak pernah luntur.
Karena Islam Wasatiyah adalah identitas Indonesia dan bangsa Indonesia dikenal sebagai yang paling moderat.
Sementara itu, Ketua Umum PP Muhammadiyah terpilih Haidar Nasir dalam sambutannya mengatakan,
Muhammadiyah memiliki segala instrumen dan perlengkapan untuk memajukan bangsa dan mencerahkan semesta.
Dan pada saat yang sama, sebagai panggilan dakwah, kita harus selalu hadir sebagai umat wasata litakunu syuhada'a 'alan nas.
Sebagaimana tadi dilantunkan oleh Qori dengan indahnya.
Kita membersamai umat, bangsa, dan kemanusiaan di tingkat.
Global untuk selalu menghadirkan Islam yang damai.
Islam yang menyatukan.
Islam yang memakmurkan.
Islam yang memajukan peradaban hidup.
Dalam misi besar.
Hadir bersama istrinya Wuri Estu Handayani.
Serta Menko PMK Muhajir Effendi.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Serta Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Sri Hartono, Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.